Mau dia bilang. Mbak, tapi tadi aku sempat baca.
Jadi lu mau ngasih tau gue,
Kenapa lu membatalkan
Pernikahan lo sama Julie.
Masih belum jatuh juga lo ya.
Halo, selamat siang Mbak.
Iya, selamat siang, Mbak.
Apa Dokter Bram praktek siang ini?
Nama lengkapnya siapa ya, Mbak?
Kalau boleh tahu?
Saya sih cuma taunya dia dipanggil dengan nama Dokter Bram.
Tadi siang dia mengantarkan hasil tes calon suami saya.
Maaf ya Mbak sebelumnya.
Tapi setahu saya,
Di rumah sakit ini tidak ada yang namanya Dokter Bram.
Itu nggak mungkin, Mbak.
Soalnya kemarin saya dan Milo baru saja ketemu sama dokter Bram.
Tapi memang benar.
Di rumah sakit ini tidak ada yang namanya dokter Bram, Mbak.
Tadi siapa nama calon suami Mbak?
Tunggu sebentar ya, Mbak, saya coba cari dulu.
Ini hasil pemeriksaan dan scan dari Pak Milo.
Milo nggak terluka dalam dan dia nggak apa-apa.
Yang nganterin dokumen itu ke rumah saya.
Dan dokumen itu juga dokumen palsu.
Yang jelas dokumen yang ada di tangan Mbak sekarang.
Adalah hasil pemeriksaan lab.
Untuk Pak Milo yang belum diambil.
Gak apa-apa. Dia nggak sakit.
milo yang belum diambil
milo yang belum diambil
Dokumen ini boleh saya bawa, Mbak?
Oh, silakan Mbak. Memang itu sudah harusnya diambil dari kemarin kok.

Jadi perlu.
Ya enggak lah.
Gue gak mau nikahin Juli.
Karena apa? Gue gak terima barang bekas.
Sebentar lagi kamu akan tahu semua kebenarannya, Mil.
Dan kita akan menikah. Eh, lu jangan asal hina dia ya. Gue bisa bangga besar nih.
Gue yang marah. Gue gak terima lu bilang dia itu barang bekas. Lo marah kan? Satu hal yang gue dapet nih.
Ternyata lu masih cinta sama dia. Tapi kenapa, Mil? Kenapa, Mil? Itu bukan
Ikut campur ya. Dan gak usah sok peduli sama Julie. Karena lu bukan siapa-siapa dia.
Julie, aku tahu ini akan melukai perasaan kamu.
Aku minta maaf atas keputusan ini.
Satu hal yang harus kamu tahu.
Aku mencintaimu lebih dari nyawaku sendiri.
Mbak Juli mana?
Kok nggak ada?
Surat dari Mas Milo ya?
Untuk Mbak Juli.
Sini, gue mau baca.
Pinjem, gua mau baca.
Mbak Erza jangan, Mbak. Pinjam. Mbak.
Pinjam, pinjam.
Tuh kan Mbak Ersa.
Tulisannya jadi luntur.
Kok gue sih?
Orang gue mau minjem, mau baca, lu nggak boleh.
Lagian apa sih urusannya sama Mbak Ersa?
mbak mbak juli
Ini surat dari Mas Milo, tapi
Udah nggak bisa kebaca, Mbak.
Maaf, Mbak, soalnya tadi ketumpahan air sama Bu Ersa.
Ya, terus sekarang gimana, Al?
Milo mau menyampaikan sesuatu dan aku nggak bisa tahu.
Apa yang mau dia bilang.
Mbak, tapi tadi.
Tadi aku sempat baca sedikit sih.
Terus apa katanya, Al?
Mas Milo mau bunuh diri, Mbak.

Kalau dia nggak bisa ngelupain cintanya Mbak Juli.
Tapi juga nggak bisa menerimanya, Mbak.
Ya, ada apa sih?
ada apa sih
Kamu tuh lari ke mana sih?
Ini pasti surat dari dokter.
Aku tahu kenapa Milo batal menikahi.
Ternyata dokter yang datang kemarin itu bawa surat yang isinya.
Gak ada dokter yang namanya dokter Bram.
Ini adalah hasil tes laboratorium yang asli.
Tapi sekarang masalahnya Milo masih belum tahu.
Jadi kita harus kasih tahu dia.
Sekarang masalahnya kita harus memberitahu Milo ini.
Dan akhirnya mengakibatkan impotensi.
Dan bisa jadi ini tidak bisa sembuh.
Juli sangat mencintai dia.
Seharusnya lo bisa terbuka sama dia, lo harus jujur sama dia.
Juli pasti bantu.
Apa pentingnya dia dibandingkan dengan Wisnu?
Sudah jelas-jelas Wisnu.
Yang berjasa dalam hidup kamu.
Wisnu yang membuat kamu sukses selama ini.
Wisnu yang membantu kamu.
Di suratnya Milo, dia bilang dia mau ke mana.
Kenapa kamu gak bilang dari tadi, Al?
Terus Milo mau ke mana?
Abis dari tadi kan semuanya panik.
Katanya dia mau ke atas gedung J Company.